Sumur minyak ilegal di Kabupaten Batanghari, Jambi kembali terbakar dan hingga hari ke-11 api masih berkobar karena upaya pemadaman terkendala medan yang sulit.
Di sisi lain, polisi menetapkan oknum aparat kepolisian sebagai tersangka karena diduga menjadi pemodal dari keberadaan sumur ilegal tersebut.
Bagaimana hasil penyelidikan sementara dan benarkah keberadaan sumur ilegal ini kerap dikuasai dan di backup aparat? Kita konfirmasi.
Lebih lanjut, sore ini sudah terhubung dengan narasumber lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Ada Kombes Pol Sigit Dhani Setiono di Reskrimsus Polda Jambi. Selamat sore Pak Sigit.
Baik, terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Sigit, sebelum saya update juga barusan dikabarkan ada satu lagi penetapan tersangka begitu ya dari kasus ini.
Tapi saya ingin mengetahui dulu, upaya pemadaman di hari ke-11 ini masih berlangsung begitu Pak ya?
Rekomendasi yang diterima oleh polisi yang menjadi kendala sebenarnya apa, Pak?
Ya, baik. Terima kasih.
Untuk upaya pemadaman sendiri saat ini sudah memasuki hari yang ke-13.
Dan sampai dengan hari ini kita terus melakukan upaya-upaya mitigasi.
Dan terus terjadi progres di sana.
Mulai dari persiapan pengamanan lokasi.
Melakukan upaya-upaya persiapan pembangunan sarana prasarana seperti umbung.
Embung yang digunakan untuk persiapan air yang digunakan untuk pemadaman.
Dan tentunya juga berkoordinasi dengan seluruh stakeholders termasuk SKK Migas, Pertamina, pemerintah Kabupaten Batanghari.
Juga termasuk dari pemerintahan Sumatera Selatan tadi pagi juga sudah hadir.
Titik api ini berada tepat sekali pada perbatasan antara Provinsi Jambi dan Provinsi Sumatera Selatan.
Dan kami sampaikan juga bahwa kendala yang kami hadapi saat ini lebih kepada kendala medan.
Di mana alat yang akan digunakan secara khusus oleh tim Pertamina ini berbentuk kendaraan yang dihadapkan dengan tantangan yang cukup berat.
Berkaitan dengan jalan yang.
Masih belum ada perkerasan.
Dan juga cuaca hujan yang terus-menerus terjadi beberapa hari terakhir ini.
Oke, baik Pak Sigit.
Kita bicara soal sumur ilegal ini kan memang operasionalnya sudah cukup lama begitu ya.
Dan hampir setiap tahun mengalami kebakaran.
Yang menjadi sorotan publik juga bagaimana keterlibatan oknum aparat kepolisian, Pak, yang diduga ini menjadi pemodal.
Dan juga beberapa.
Backup begitu ya untuk keberadaan sumur ilegal ini.
Hasil penyelidikan sementara bagaimana Pak Sigit?
Uj yang juga baru ditangkap statusnya seperti apa?
Jadi kami sampaikan perkembangan proses hukum terhadap kasus ini.
Pertama, kasus ini telah dinaikkan dari proses penyelidikan ke tahap penyidikan.
Dan kami telah menetapkan dua orang tersangka.
Yang tadi sudah disampaikan yaitu Saudara UJ.
Dua aktor ini adalah aktor yang bersifat aktif.
Mulai dari perencanaan.
Dan juga melakukan pengeboran sumur ilegal ini.
Dan sampai dengan saat ini masih saudara DR yang kita tetapkan sebagai tersangka dan berindikasi memang sebagai pemodal yang berlatar belakang oknum dari anggota Polri.
Masih terus mengembangkan.
Dan juga beberapa nama sudah kami temukan untuk memperluas penyelidikan kami berkaitan dengan pelaku-pelaku yang berkaitan dengan pengeboran minyak di Desa Bungku ini.
Pak Sigit, publik beropini bahwa keterlibatan aparat di keberadaan sumur ilegal ini juga tidak satu atau dua orang.
Ada beberapa begitu ya yang disampaikan oleh publik yang juga sekaligus menjadi backup keberadaan sumur-sumur ilegal ini.
Lalu juga ada tudingan beberapa pejabat daerah juga ikut terlibat begitu.
Apakah kemudian pengembangan dan penyidikan kasus ini akan sampai ke ranah itu?
Iya, tentunya proses penyidikan kita akan terus berkembang.
Namun demikian semenjak tahun 2020 sampai dengan hari ini.
Sudah banyak melakukan kegiatan penegakan hukum.
Lebih dari 160 kasus sudah kita tangani.
Dengan lebih dari 60 tersangka.
Dan dua orang oknum dari pihak kepolisian memang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Satu orang telah kita tetapkan untuk mengikuti sidang kode etik provinsi di Polda Jambi.
Dan juga sudah di.
Akan diputuskan pemberhentian dengan tidak hormat.
Dan satu lagi adalah Oknum DR yang baru saja kita tetapkan sebagai tersangka.
Kaitan dengan hal tersebut tentunya kita berharap ini tidak berhenti dan menjadi tanggung jawab seluruh pihak.
Baik itu pemerintah daerah, kemudian juga masyarakat, dan dunia usaha untuk bersama-sama dengan kepolisian.
Tidak saja melakukan penegakan hukum, tapi mencari solusi permanen.
Ini terakhir ya.
Kita tahu bahwa kebakaran kali ini sudah sering kali terjadi ya.
Seperti yang tadi saya sampaikan, ada korban jiwa bahkan.
Apakah kemudian akan ada rekomendasi dan juga duduk bersama atau diskusi yang lebih alot begitu dengan semua pihak?
Untuk menutup kawasan tambang minyak ilegal ini secara permanen, Pak?
Dan tentu saja juga mengungkap siapa saja pihak pihak yang terlibat dalam bisnis ilegal ini.
Kami informasikan kepada pemirsa sekalian bahwa upaya yang dilakukan oleh Provinsi Jambi dengan seluruh stakeholder termasuk di tingkat pusat di Kementerian ESDM, di Dirjen Migas saat ini sedang menggodok sebuah peraturan yang justru akan menjadi upaya kita mencari solusi permanen.
Di mana pemberdayaan masyarakat dalam pengelolaan minyak ini bisa dilakukan secara lebih legal dan juga mendapat.
Pendampingan berkaitan dengan teknis dan juga keamanan, keselamatan, serta keberlangsungan lingkungan hidup. Dan saat ini juga kami sampaikan bahwa telah dibentuk berdasarkan keputusan Menteri ESDM, tim koordinasi penanggulangan sumur liar baik di Provinsi Jambi maupun di Provinsi Sumatera Selatan yang saat ini juga sudah mulai aktif.
Menangani mitigasi kasus kebakaran hutan di Desa Bungku, Kabupaten Batanghari ini.
Oke, baik, kita tunggu bagaimana hasilnya, Pak.
Dan semoga tidak ada lagi kejadian kejadian serupa di kemudian hari dan juga ada tindak lanjut dan proses hukum bagi pihak pihak yang memang melakukan aksi perusakan di sana.
Kombes Pol Sigit Dani Setiono di Reskrimsus Polda Jambi.